Kita mengupdate tentang kasus penembakan di Selandia Baru.
Pemirsa, Kepolisian Selandia Baru menyatakan jumlah korban tewas kini mencapai 50 orang.
Sebagian korban adalah guru, insinyur, dan juga akuntan.
Salah satu di antaranya adalah Lilik Abdul Hamid, warga negara Indonesia.
Tapi di balik tragedi ini terselip kisah kepahlawanan dari para korban penembakan.
Sebagian besar dari mereka harus kehilangan nyawa karena berusaha melindungi jemaah lain.
Haji Daud Nabi adalah korban pertama yang berhasil diidentifikasi.
Pria kelahiran Afghanistan 71 tahun lalu ini pindah ke Selandia Baru bersama keluarganya pada 19.
Untuk melarikan diri akibat invasi Uni Soviet.
Dia dikenal sebagai pendukung kelompok migran.
Daud Nabi diyakini menghadang pelaku penembakan untuk melindungi jemaah lain ketika serangan terjadi.
Aksi heroik juga dilakukan Naim Rashid.
Dalam video penyerangan di Masjid An-Nur, Rashid terlihat berusaha melumpuhkan sang pelaku.
Rashid terluka parah dan sempat dilarikan ke rumah sakit.
Namun nyawanya tidak tertolong.
Keluarga dan kerabat bangga akan aksi yang dilakukan layaknya pahlawan itu.
Bukan hanya pria, ada juga wanita yang turut menjadi korban.
Korban tersebut bernama Hosne Ara.
Wanita kelahiran Bangladesh ini dilaporkan tewas terkena tembakan peluru saat sedang mencari suaminya Farid Udin di Masjid An-Nur.
Sementara itu suaminya yang menggunakan kursi roda berhasil selamat.
Hingga kini kepolisian Selandia Baru masih berupaya mengidentifikasi korban tewas dalam serangan teror ini.
Di antara para korban tewas, ada nama Lilik Abdul Hamid, warga negara Indonesia yang berprofesi teknisi pesawat terbang.
Di mata para sahabatnya, Lilik adalah orang tua, abang, guru, dan sahabat terbaik.
Sebelum tewas, Lilik berencana pulang bersama keluarganya untuk bersilaturahmi dengan kakaknya yang berada di Medan pada Lebaran tahun ini.
Lilik sempat mendapat tawaran pindah paspor Selandia Baru, tetapi dia menolak.
Karena prestasi yang sangat bagus dan beliau sudah lama tinggal di Christchurch, sehingga kemudian beliau mendapatkan predikat sebagai PR, permanent resident.
Jadi haknya itu sudah sama dengan warga negara New Zealand.
Dan yang lebih menarik lagi, yang pertama, beliau itu mendapatkan tawaran untuk pindah paspor dari Indonesia ke New Zealand.
Tapi kemudian Pak Lili menolak itu karena beliau tidak bisa melupakan tanah airnya Indonesia.
Terutama Kota Medan ini.
Pasca teror, aksi solidaritas dan dukungan bagi keluarga korban terus ditunjukkan oleh warga dari berbagai penjuru dunia.
Selain mengecam aksi teror, doa bersama dipanjatkan untuk para korban.
Senin waktu setempat, puluhan warga Selandia Baru mengunjungi masjid di Christchurch.
Kunjungan warga tersebut merupakan yang pertama sejak serangan teror terjadi di dua masjid Jumat pekan lalu.
Di Masjid An-Nur, mereka mengumandangkan doa bersama.
Adapun di Masjid Lin.
Selain berdoa, mereka meletakkan karangan bunga bersama imam masjid dan pastor dari gereja Koptik di Selandia Baru.